Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Air menjadi salah satu sumber daya andalan wisata Desa Sesaot.
Kecamatan Narmada, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Landscape yang terbentuk dari aliran 56 mata air yang terdapat di sekitar desa ini.
Menghadirkan pesona alam yang hanya ada di
Indonesia aja.
Perjalanan menuju desa wisata Sesaot dapat ditempuh dengan berkendara selama 1 jam 15 menit.
Sementara jika berkendara dari ibu kota Provinsi Nusa Tenggara Barat Mataram.
Waktu tempuhnya 58 menit saja.
pengelola desa wisata sesaat mengembangkan sejumlah kota yang terdapat di seluruh desa
Kegiatan yang digelar di sekitar aliran sumber air yang disebut pusat rekreasi masyarakat.
Atau Purekmas Pemandian Desa Sesaot yang telah mengantongi Sustainable Tourism Certificate tahun 2018 lalu.
Saya pun tak mau ketinggalan menyaksikan pertunjukan seni tari hingga menyantap sajian kuliner khas Lombok Barat.
Yang dijajakan di sekitar kawasan pemandian.
Yang terkenal dengan kejernihan airnya ini.
Teganang merupakan pertunjukan seni tari yang sengaja dipertontonkan di tangga air ini karena memang desa wisata Sesaot memiliki kekayaan sumber mata airnya. Dan tidak hanya ini saja, saya masih akan mengeksplor banyak hal di desa wisata ini. Salah satunya yaitu karya kreatif lokal yang menjadi penopang perekonomian warga selama pandemi.
Pelayanan yang lebih privat untuk menikmati sate bulayak yang dijual Rp25.000 per porsinya juga bisa dipilih.
Agar Anda merasa aman saat menyantap makan siang di sekitar lokasi pemandian.
Nah, ini dia sate bulayak, kuliner khas Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Yang membedakan dengan sate biasa yaitu terletak dari proses pembuatannya dan juga bumbunya yang seperti kari.
Di dalam satu piring ini sudah lengkap.
Ada daging sapi, daging ayam, hingga jeroan.
Nah, saya sudah tidak sabar nih ingin mencobanya karena ini merupakan pengalaman baru bagi saya.
Sejumlah penginapan yang menerapkan protokol kesehatan secara ketat juga tersedia di Desa Wisata Sesaot.
Dengan harga sewa mulai dari 175 hingga 200 ribu rupiah per malam.
Saya bergeser ke lokasi pengembangan ekonomi kreatif lokal dari sumber daya alam hasil hutan bukan kayu.
HHBK yang menjadi penopang ekonomi warga selain dari sektor pariwisata.
Kemudian bagaimana juga masyarakatnya kami ini bisa memasarkan sendiri seperti produk-produk unggulan.
Yang terdapat di Desa Sesaot yaitu dengan potensi buah-buahan.
Nah, tentunya yang tiap hari yang ada, yang tidak pernah putus adalah.
Di dalam HKM hutan kemasyarakatan ini adalah buah pisang.
Pengolahan sale dari buah pisang yang melimpah di desa wisata Sesaot dikerjakan secara berkelompok dengan cara yang sederhana.
Mulai dari pengupasan, penjemuran, hingga penggorengan.
Menggunakan hingga puluhan kilo pisang dalam setiap pengolahan, unit usaha skala rumah tangga ini bahkan bisa menjual.
Hingga 100.
Selain pisang, Kube Waroh juga mengolah tanaman ubi, singkong, hingga sayur pare hasil pertanian warga desa Sesaot.
Kegiatan ekonomi kreatif yang menghasilkan sejumlah produk makanan ringan dari bahan lokal ini dimulai sejak tahun 2005.
Dengan omset mencapai puluhan juta rupiah per bulan.
Sebelum pandemi itu.
Sampai 50.
Per bulan dia.
Sekarang sesudah pandemi ini.
Turun sekali dia, Mbak.
Sudah pandemi ini.
Sekitar 5 juta, 6 juta dia.
Pemasaran produk yang dibanderol dengan harga bervariasi.
Mulai dari Rp10.000 ini.
Dilakukan secara langsung.
Serta penjualan secara daring.
Pengelola juga melakukan inovasi dengan mengubah ukuran kemasan menjadi lebih kecil.
Agar bisa dijual dengan harga ekonomis.
Agar tetap laku terjual.
Pembuatan gula aren yang pemasarannya telah merambah hingga ke Pulau Dewata dan Pulau Jawa.
Juga menjadi produk ekonomi kreatif lokal warga desa Sesaot.
Mengubah sistem pemasaran produk secara daring.
Pengolahan gula aren dilakukan dengan cara yang sederhana.
Untuk kemudian dimasak menggunakan kuali besar di atas kayu bakar.
Hingga kandungan airnya habis.
Untuk kemudian dicetak beragam bentuk.
Dengan harga jual mulai dari ratusan hingga belasan ribu rupiah.
Pembuat gula aren bisa mengantongi omset hingga jutaan rupiah per minggunya.
Ada juga warga yang memproduksi kerajinan bunga.
Dari limbah domestik berbahan plastik yang dijual dengan harga mulai dari 35 hingga 60 ribu rupiah.
Dalam sebulan, Kurniawati bisa memproduksi hingga 40 buah produk kerajinan bunga.
Tak main-main, pemasaran melalui platform penjualan online.
Membuat perajin otodidak ini bisa mengantongi omset hingga 2 juta rupiah.
Pembuatan gantungan pot dari talikur juga menjadi kreativitas lokal lain.
Yang berkembang di desa wisata Sesaot.
Kerajinan yang dikerjakan oleh kelompok ibu-ibu dengan hasil produksi mencapai 200 buah per bulan ini.
Telah dimulai sejak tahun 2013.
Penjualan produk mereka seharga Rp25.000 secara online di Facebook.
Ikut terdongkrak hingga mencapai 200 buah per bulan.
Ayo beli kreatif lokal. Selain bangga buatan.

Memacu adrenalin dengan tubing di saluran irigasi. Penerapan protokol kesehatan menjadi bagian penting sehingga.

Setiap kali selesai digunakan. Perjalanan tubing di saluran irigasi Desa Wisata Sesaot.
Sedalam 2 meter menempuh jarak sejauh 3 km dan berdurasi selama 3 jam. Selesai sudah perjalanan saya di Desa Wisata Sesaot. Di sini saya tidak hanya mendapatkan pengalaman berwisata yang seru,
Dengan pemandangan alam yang mempesona.
Tetapi saya juga mendapatkan banyak hal menarik lainnya.
Mulai dari belajar dan mengikuti kegiatan ekonomi kreatif lokal.
Hingga mencicipi kuliner khasnya.
Desa Wisata Sesaot terus berinovasi dan beradaptasi.
Agar dapat bertahan selama pandemi.
Dan bersiap untuk menyambut wisatawan saat waktunya sudah tepat.